Kita ke informasi selanjutnya, perluasan kebijakan pembatasan kendaraan berdasarkan nomor polisi ganjil genap.
Menjadi upaya Pemprov DKI untuk memperbaiki kualitas udara di ibu kota.
Namun lebih dari sepekan penerapannya, kualitas udara ibu kota masih masuk dalam kategori tidak sehat.
Pagi ini saya berada di salah satu ruas jalan di Jakarta yang menerapkan kebijakan ganjil genap.
Tujuan saya berada di sini adalah untuk mengecek bagaimana kualitas udara Jakarta pada saat kebijakan ganjil genap dijalankan.
Nah, salah satu caranya adalah dengan melakukan pengecekan kualitas udara melalui airvisual.com.
Nah, di tangan saya saat ini sudah ada angka yang menunjukkan bagaimana kualitas udara di Jakarta.
Di pagi hari ini angkanya adalah 100.
Artinya memang kualitas udara Jakarta pagi ini buruk dan bisa berbahaya bagi kesehatan Anda.
Berdasarkan data kualitas udara Jakarta.
Yang ditunjukkan pada laman airvisual.com.
Kebijakan perluasan ganjil genap belum berpengaruh signifikan pada kualitas udara Jakarta yang masih masuk dalam kategori tidak sehat.
Meski demikian, Dinas Lingkungan Hidup mencatat tren positif penerapan kebijakan baru ini terhadap upaya perbaikan kualitas udara di ibu kota.
Jadi kesimpulan kami.
Adalah perluasan ganjil genap di Jakarta ini memiliki dampak yang positif dalam memperbaiki kualitas udara.
Meski belum berpengaruh pada kualitas udara, upaya pemerintah untuk mendorong warganya beralih menggunakan kendaraan umum dengan perluasan sistem ganjil genap menunjukkan hasil.
Ada ganjil genap itu masih berada di sekitar
Ya. Kemudian bulan lalu kita mulai ada sosialisasi.
Nah, itu terus naik bertahap sampai titik tertingginya waktu itu adalah 885.000 sebelum efektif berlaku penuh.
Nah, ketika berlaku penuh di Senin yang lalu itu tercapai 892 ribu.
Selain menerapkan kebijakan memperluas ruas jalan yang menjalankan sistem ganjil genap,
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyebut memiliki sejumlah langkah.
Lain untuk memperbaiki kualitas udara ibu kota.
Lingkungan hidup.
Mereka sudah melakukan evaluasi atas cerobong-cerobong asap.
Kemudian tempat-tempat yang tidak punya alat ukur dipasangi alat ukur.
Nanti komprehensifnya kita akan berikan.
Tapi saya rasa tidak cukup hanya satu bulan.
Kita nanti akan berikan triwulanan secara rutin.
Evaluasi berarti keunggulannya.
Datanya. Kalau data dikumpulkan setiap hari.
Seperti data lalu lintas itu diumpulkan tiap hari.
Kemudian data udara dikumpulkan tiap hari.
Nanti kita laporkan secara berkala.
Perluasan aturan ganjil genap diberlakukan pada Senin sampai Jumat.
Pada pukul 6 hingga 10 pagi dan pukul 16 hingga pukul 21.
Pengendara yang melanggar aturan ini akan dikenakan sanksi denda maksimal Rp500.000.
Sufini Tanjung, Angga Cita Kesuma, Jakarta.